Besok bapak akan dioperasi.
Tadi Pak Al sudah bereskan.
Biaya operasi Bapak.
Sekarang Bapak istirahat.

Ternyata kamu kenal istri Mang Dadang.
Padahal mamanya tadi nggak kenal.
Padahal dulu Mang Dadang pernah bilang.
Kalau Mama Sarah yang sudah memesan makamnya Nindi.
Ada yang kamu takutkan, Elsa?
ada yang kamu takutkan elsa
Dia makin bikin gue terpojok.
Sebentar lagi, Elsa.
Siapa yang sudah menebar angin.
Dia yang akan menuai badai.
Siap-siap dengan apa yang sudah kamu semua tahu.
Si Al.
Gue harus cegah Mang Dadang.
Gue harus bujuk mereka.
Gue gak akan biarkan lo hancurin hidup gue, Al.
Gak akan pernah.
Biaya rumah sakitnya semua sudah saya urus.
Pakai repot-repot lain kali gak usah lah.
Papa bisa sendiri kok.
Papa cepat sehat ya.
Jaga kondisi papa.
Gak usah mikirin sesuatu yang membuat kondisi papa menjadi memburuk.
Andin pasti sedih sekali, Pak.
Tidak bisa melihat istri saya sedih.
Apalagi sekarang Andin sedang hamil.
Apa maksudnya Al bicara begitu sambil lihat ke arah aku?
Apa dia sengaja nyindir?
Yang dulu bikin banyak Andin bersedih.
Al. Kamu selalu.
Untung ada kalian.
Sudah seharusnya.
Dan Andin melakukan.
Itu, Pak. Kita pulang.
Biar papa.
Istirahat. Kami pamit.
Dulu ya, Pak, Ma.
Aku pulang dulu ya, Pak ya. Papa harus jaga kesehatan.
Jaga bayi kamu.
Aku pulang dulu ya.
Terima kasih banyak ya.
Kalian sudah banyak sekali membantu mama dan papa.
Mama juga harus jaga kesehatannya.
Mama gak boleh sakit.
pulang mulai ya
Selamat malam juga, Bu.
Ada yang bisa saya bantu?
Yang rumahnya itu alamatnya ada di Kampung Rawa.
Baik, tunggu sebentar ya, Bu.
Pasien yang bernama Bapak Dadang.
Sedang dirawat di ruang rawat nomor 21.
Koridor selatan di paling ujung ya, Bu.
Terima kasih banyak ya. Sama-sama, Bu.
Sih. Bu Elsa. Maaf, Bu. Suami saya butuh istirahat karena besok akan dioperasi.
Kalau gitu saya bisa bicara dengan Ibu?
Kenapa Bu Elsa tiba-tiba ada di sini ya?
Iya, Bu, ada apa?
Iya, jadi gini, saya mau minta maaf.
Waktu itu ibu pernah minta uang ke saya untuk biaya operasi.
Pada saat itu saya belum ada uang.
Tapi sekarang saya.
Gak apa-apa, Bu.
Alhamdulillah, biaya operasinya Bapak sudah.
Dibayar sama Pak Aldebaran.
Jadi saran saya sih mending uangnya dikembalikan lagi aja ke Pak Al ya.
Saat ini saya ada uang kok, saya bisa transfer sekarang.
Nih, saya transfer sekarang ya.
pak al sudah minta
Usah.
Pak Al sudah.
Membayar semua biaya operasi.
Dan besok sudah ditentukan jadwal untuk operasinya, Bu.
Saya nggak mau jadwal operasi suami saya jadi berantakan lagi.
Kasian suami saya.
Ya tapi kan, Bu.
Sudah, Bu Elsa.
Bu Elsa nggak usah dipikirin.
Ya.
saya permisi bu
nih udah kita jelasin
Saya permisi, Bu.
Mereka tetap mau terima uang Aldebaran.
Artinya Mang Dadang pasti akan lakukan apa yang diminta Al sama dia.
Kamu tadi habis bayar admin, kamu ke mana sih?
Kok lama banget?
Tadi habis bayar admin, itu saya ke kamar mandi dulu.
Perutnya sakit.
Ya kan aku takut suami aku hilang.
Kalau hilang gimana? Yang mijitin aku siapa nanti kalau bukan suami aku?
Nah, itu Elsa.
Ya.
Banget kamu pergi.
Tadi itu toiletnya lagi dibersihin dulu, jadi aku nunggu dulu, agak lama.